Mantan Wakil Presiden Budiono menjalani pemeriksaan di Gedung KPK Jakarta.
Budiono diperiksa terkait kasus dugaan korupsi dana Bank Century.
Sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat, Budiono masuk ke gedung KPK didampingi sejumlah ajudannya.
Budiono pun menyatakan kedatangannya untuk memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Meski demikian, ia enggan menjelaskan detail pemanggilan dirinya.
Nama Budiono sering kali dikaitkan dengan kasus dugaan korupsi Bank Century.
Saat Bank Century ditetapkan sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Budiono merupakan Gubernur Bank Indonesia.
Penetapan inilah yang diduga merugikan negara 7,4 triliun rupiah.
Saya datang untuk memenuhi panggilan KPK untuk dimintai keterangan.
Dan sudah ada korespondensi CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Maria, tampaknya pengusutan kasus Bank Century lebih intensif lagi dilakukan oleh KPK 2 hari lalu.
Miranda Gultom dipanggil dan kali ini giliran Budiono.
Apa kemudian yang terus didalami? Selamat siang Elvira, betul sekali bahwa memang beberapa hari terakhir ini fokus KPK terhadap kasus Bank Century memang terus dilakukan dan bahkan juru bicara KPK Febri Diansyah 2 hari lalu juga sempat menyatakan bahwa dalam seminggu
Diberikan atau atas bantuan bagi Bank Century di tahun 2008. Dan memang hari ini Boediono sudah masuk ke ruang pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi dan hingga saat ini masih dalam proses pemeriksaan.
Keterlibatan Budiono memang sering kali terdengar, Elvira, dalam kasus yang 10 tahun lalu.
Atau tepatnya kucuran dana kepada Bank Senturi tepat dilakukan pada November.
Dan ini artinya sudah 10 tahun.
Dan kasus ini masih terus bergulir di ranah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun pemeriksaan kali ini bukan untuk saksi terhadap terdakwa.
Maupun tersangka lain.
Melainkan ini merupakan pengembangan kasus yang kemudian dilakukan KPK.
Untuk kemudian menaikkan nantinya kalau sudah ada dua alat bukti yang cukup.
Untuk menaikkan seseorang menjadi tersangka.
Tetapi kami belum mengetahui siapa saja kemudian yang suspek untuk.
Untuk kemudian dinaikkan statusnya sebagai tersangka.
Tetapi kalau kita merujuk dari beberapa waktu lalu.
Mengenai dakwaan yang dijatuhkan oleh majelis atau jaksa yang oleh Budi Mulya.
Ini ada 10 nama yang kemudian diduga terlibat dalam kasus.
Dugaan korupsi Bank Senturi.
Nama Budiono sendiri memang tercatat 44 kali berada atau terdaftar dalam dakwaan terhadap Budi Mulya.
Yang dibacakan di persidangan atau di Pengadilan Tipikor Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Dan memang Budiono ini cukup berperan aktif, Elvira.
Dalam pemberian pinjaman atau fasilitas pinjaman jangka pendek bagi Bank Century.
Maupun dalam penentuan Bank Senturi sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Saya ingin memberikan.
Bagaimana peran dari Budiono dalam proses pemberian fasilitas jangka pendek?
Atau pinjaman jangka pendek kepada Bank Senturi.
Dan juga penerapan Bank Senturi sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Pada 5 November 2008 ini awalnya adalah Budiono membalas surat.
Yang kemudian dilakukan oleh Zainal Abidin.
Di mana surat ini merupakan surat yang menyatakan bahwa.
Bank Senturi harus mendapatkan perhatian khusus atau bank dalam pengawasan khusus.
Dan kemudian Budiono menyetujui adanya hal ini.
Namun dirinya juga mencatat bahwa hingga saat ini tidak pernah.
Ada bank yang ditutup, sehingga kalau nantinya ada bank yang ditutup.
Ini akan merugikan perbankan Indonesia.
Kemudian ada rapat yang digelar pada 5 November 2008 ini.
Dan kemudian di situlah dibahas mengenai pengawasan-pengawasan.
Yang harus dilakukan terhadap Bank Senturi dan akhirnya disetujui oleh.
Segenap jajaran di Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Bahwa Bank Senturi harus mendapatkan pengawasan khusus.
Kemudian pada 13 November 2008, rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Dilakukan dan.
Pada saat itulah juga Bank Century ternyata tidak bisa lagi memenuhi clearing.
Dan kemudian banyak nasabah yang saat itu juga menarik uangnya dari Bank Senturi.
Elvira, ada batasan-batasan di mana sebuah bank boleh mendapatkan bantuan ataukah tidak.
Sehingga artinya sebetulnya Bank Senturi tidak pantas atau tidak layak.
Untuk mendapatkan fasilitas pinjaman jangka pendek maupun pinjaman lainnya.
Namun kemudian ada rapat yang digelar dan juga ini dihadiri oleh Gubernur Bank Indonesia saat itu Budiono.
Bersama dengan jajarannya termasuk Miranda Gultom.
Kemudian ada juga beberapa pihak lainnya seperti Siti Fajriah yang juga hadir dalam rapat ini.
Yang kemudian di dalam rapat tersebut disepakati untuk melakukan.
Perubahan terhadap.
Peraturan Bank Indonesia nomor 1026 tahun 2008.
Ini mengenai syarat-syarat seperti yang saya sebutkan tadi, syarat untuk mendapatkan fasilitas pinjaman jangka pendek.
Di mana sesungguhnya Bank Senturi tidak layak untuk mendapatkan FPJP ini.
Tapi kemudian ada perubahan peraturan sehingga kemudian Bank Century mendapatkan pinjaman senilai 689 miliar rupiah dari pemerintah saat itu.
Kemudian ini juga masih ada peran aktif dari Budiono pada 16 November 2018.
Ada rapat yang kembali digelar oleh Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Di mana dalam rapat ini Budiono sempat membantah analisa dari analis LPS.
Ini Firdaus Jailani yang menyatakan bahwa biaya penutupan Bank Century tidaklah sebesar biaya penyelamatan Bank Century.
Artinya Firdaus ingin menyatakan bahwa biaya penyelamatan Bank Century terlampau besar dan tidak perlu dilakukan.
Karena sebetulnya Bank Senturi bisa ditutup.
Tetapi kemudian hal ini dibantah oleh Budiono. Dan lagi-lagi peran Budiono juga terjadi pada 19 November 2008, di mana dalam rapat bersama dengan KSSK, saat itu Halim Alamsyah yang merupakan Direktur Direktorat Penelitian dan juga Pengaturan Perbankan Bank Indonesia sempat menyatakan analisanya bahwa Bank